Perkenalkan, ini adalah robot Delta yang sedang bertugas menyemprot cairan disinfektan di
Sekitar pemukiman warga di Jalan Tembok Gede, Surabaya, Jawa Timur. Robot Delta merupakan
Satgas COVID-19 baru karya warga setempat. Selain bertugas menyemprotkan disinfektan, robot ini juga
Akan mengantarkan paket makanan serta vitamin untuk warga yang sedang melakukan isolasi mandiri.
Masyarakat kami dan juga untuk.
Masyarakat yang ada di luar sana mungkin bisa terinspirasi.
Anang Darmawan membuat robot Delta dengan memanfaatkan barang bekas, seperti remote yang
Sudah tak terpakai, pot bunga, televisi bekas, hingga rice cooker atau alat penanak nasi. Akhirnya muncullah.
Ide-ide dari kami bahwa bagaimana supaya robot ini bisa lebih berfungsi di saat pandemi. Akhirnya.
Kita fungsikan untuk menjadi petugas penyemprotan disinfektan dengan nama Robot Delta. Itu yang
Yang menjadi prioritas kami untuk saat ini. Nah, seperti itu. Jadi untuk
anang berencana agar robot delta bisa menjadi perusahaan yang lebih berharga dan lebih berharga dari robot delta
Berencana akan terus mengembangkan inovasi serupa dengan memanfaatkan barang bekas untuk membantu.
Warga di tengah pandemi. Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.